Ya, masih terkait COVID-19, berikutnya kita akan pantau data terkini persebaran COVID-19 di Indonesia.
Hingga sore, kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 2.775 orang menjadi lebih dari 177.000 orang.
Sementara 128 ribu lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal mencapai 7.505 orang.
Hari ini penambahan kasus COVID-19 kembali melampaui angka kesembuhan.
Bahkan selisihnya hingga mencapai 600 lebih jiwa dan ini membuktikan bahwa virus corona masih ada di sekitar kita.
Jadi, mari sayangi orang-orang terkasih kita dengan tidak berhenti menerapkan protokol kesehatan COVID-19 untuk sama-sama mencegah penyebaran virus mematikan ini.